Sementara itu, Bank Pembangunan Asia atau Asian Development Bank.
Memprediksi pertumbuhan ekonomi Indonesia secara tahunan di 2018 dan 2019.
Meskipun tertekan sentimen global, fundamental ekonomi Indonesia.
Dinilai masih solid dengan prospek pertumbuhan baik dan inflasi yang terkendali.
ADB memproyeksi konsumsi rumah tangga tumbuh stabil.
Dibarengi dengan pertumbuhan lapangan kerja dan konsumsi pada pemilihan presiden.
Sementara untuk penguatan investasi dan defisit neraca transaksi berjalan tahun depan.